Menu bertemakan kasih sayang menjadi inspirasi kuliner kali ini.
Ikan salmon diolah dengan saus khusus khas klasik Prancis.
Dan disiram garlic foam yang siap memanjakan lidah.
Untuk menikmati hari kasih sayang,
Salah satu hotel mewah di kawasan Gatot Subroto, Bandung.
Menyuguhkan menu spesial yaitu pan fried salmon with sauce beurre blanc.
Sebelum kita cari tahu seperti apa kelezatannya,
Yuk kita intip proses pembuatannya.
Teknik memasak yang digunakan adalah teknik klasik dari Prancis.
Yaitu dimasak dengan sedikit minyak untuk mendapatkan warna coklat keemasan.
Tak lupa gunakan butter untuk mengeluarkan rasa gurih alami dari tubuh ikan.
Kita buat saus beurre blanc terlebih dahulu.
Panaskan kaldu ikan.
Masukkan bawang bombay, kerang hijau, dan udang.
Lalu masukkan krim dan beri sedikit butter.
Untuk ikan salmon,
Taburi dengan merica dan garam lalu dimasak menggunakan wajan.
Beri tarragon dan butter.
Diamkan hingga matang sambil disiram seluruh permukaan salmon agar merata.
Untuk salmon sendiri memang saya pilih ikannya yang umum.
Sausnya kita pakai beurre blanc atau base-nya dari butter.
Kita pakai seafood di dalamnya.
Lalu di situ ada garlic foam.
Memang kita bikin pakai teknik yang cukup modern juga.
Jadi kita pakai lecithin.
Lalu kita pakai hand blender supaya lebih foamnya keluar.
Dan jangan lupa beri garnish agar semakin cantik.
Menu ini cocok dinikmati dengan pasangan karena menu makanan ikan.
Dianggap sebagai menu romantis dan penuh kasih sayang.
Menunya unik sih.
Ini kan klasik dari Prancis kan.
Dan ya kalau saya baru pertama kali coba dan menurut saya.
Dagingnya lembut banget dan enak banget rasanya.
Penasaran untuk mencobanya?
Dian Permatasari, Kota Bandung.